Hari ini Kami Preneur menggelar Surabaya Young Entrepreneur Summit.
Perhelatan bisnis yang khusus mengundang kaum milenial ini.
Menghadirkan Sandiaga Uno.
Yang akan berbagi kiat sukses menjadi pengusaha muda.
Dengan mengusung tema Arah Baru Ekonomi Indonesia,
Young Entrepreneur Summit yang digelar di Surabaya ini.
Rencananya akan dihadiri oleh sekitar 5.000 pengusaha muda.
Guna mendorong lokomotif pertumbuhan ekonomi nasional,
Membaca peluang bisnis bagi kalangan muda.
Dan menghadirkan sejumlah pengusaha muda sukses.
Seperti Sandiaga Uno sebagai pembicara.
Sebelumnya Sandiaga Salahuddin Uno bersama tiga entrepreneur muda sukses Indonesia.
Berbagi pengalaman membangun bisnis baru.
Di hadapan sekitar 5.000 pengusaha pemula di Young Entrepreneur Summit di Surabaya.
Sandiaga Salahuddin Uno hadir menginspirasi kalangan pengusaha muda di Surabaya.
Sekitar 5.000 milenial hadir untuk mendengarkan kisah-kisah inspiratif dari tokoh-tokoh entrepreneur muda.
Selain Sandiaga Salahuddin Uno yang berkisah tentang jatuh bangun membangun bisnisnya pada masa krisis moneter,
Tasya Nurmedina, CEO brand fashion Muslimah Mechanism.
Dan Gemal Albinsaid, CEO Indonesia Medica.
Masing-masing entrepreneur muda sukses di Indonesia ini mentransfer semangat agar tidak mudah menyerah.
Pada setiap kegagalan yang mungkin dihadapi dalam dunia bisnis.
Potensi usaha yang dimiliki dan juga memberikan kemudahan kepada mereka, memberikan.
Ekonomi Indonesia demi perbaikan bagi bangsa kita ke depan. Nggak bisa nyanyi. Potensi kita lihat di ekonomi kreatif, di bidang kesehatan seperti Gama, di bidang kuliner seperti Henny Setiono, di bidang fashion seperti Tasya tadi.